Sejumlah ibu muda menangis terseduh saat mengadu ke kantor Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak di kawasan Gambir, Jakarta Pusat.
Mereka meminta Kementerian PPPA agar membuat rancangan undang-undang hak asuh anak korban perceraian.
Sejumlah ibu muda korban perceraian ini mengadu ke Kementerian PPPA Senin siang.
Sambil terseduh, satu persatu para ibu muda ini menceritakan kerinduan mereka terhadap buah hati yang telah lama tak bertemu pasca perceraian.
Mereka yang tidak mendapat hak asuh oleh pengadilan tidak lagi bisa bertemu dengan anaknya.
Mereka mendorong Kementerian PPPA segera membuat RUU Hak Asuh Anak Korban Perceraian.
Menanggapi keluhan tersebut, Kementerian PPPA akan segera membentuk Satgas untuk memediasi para ibu agar bisa dipertemukan kembali dengan anak-anak mereka.
Tadi juga ada beberapa yang. Karena.
Ada perceraian atau perpisahan dari kedua orang tua, tentu hak pengasuhan anak ini tetap dilakukan oleh kedua orang tuanya.
Tapi di mana penempatan anak itu akibat dari keterpisahan orang tua, nah ini juga sebenarnya harus mendengarkan suara anak itu sendiri.